Gimana? Udah beres belum?
Maaf bang, saya nggak berhasil bawa Raya ke sini.
Bawa satu perempuan aja lo gak becus.
Lex, lo satu-satunya orang yang gue andelin.
Bang, gini. Tadinya saya hampir membawa Raya ke sini.
Ini gue lagi nyari info buat balapan.
Kangen kebut-kebutan lu.
Enggak sih, Kal.
Cuman gue pengen nyari balapan aja soalnya gue butuh duit.
Tumben amat lu mata duitan.
Bukan mata duitan sih kalau.
Cuman gue mau bantuin nyokap gue aja.
Karena dia lagi ada masalah keuangan.
Masa sih, Boy?
Kan nyokap lo kerja, bokap lo juga kerja.
Masa iya sih lo ada masalah keuangan?
Ya jadi gini kalau masalahnya.
Nyokap gue tuh pernah pinjam duit sama Adriana.
Nah, Adriana bersedia pinjemin duitnya.
Dan duitnya lumayan gede, 5 M.
Buset, banyak amat.
Nah, nyokap gue tuh rencananya mau balikin duitnya.
Mau bayar lah ke Adriana.
Cuma nyokap gue tuh ngerasanya gak mau berutang budi aja sama Adriana.

jadi mau bayar
Sebagai anaknya kan pengen ngebantuin.
Ya, gini aja deh.
Mondi kan paling tahu tuh.
Paling update masalah info balapan gitu.
Yaudah, nanti gue telepon Mondi deh.
Nah, terus kalau saran gue sih.
Kalau emang lo pengen banyak uang.
Kenapa gue gak kepikiran ya?
Yaudah nanti gue coba tanya deh sama nyokap gue.
Terus kalau masalah balapan mending lo telepon sekarang deh Mondinya.
Mumpung belum masuk kelas nih.
Lo ada info balapan motor nggak?
Yang hadiahnya lumayan gede lah.
Balapan yang hadiahnya lumayan gede.
Lo kalau emang butuh sesuatu, ceritain sama gue, barangkali gue bisa bantu lo.
Ya untuk sekarang sih gue gak bisa cerita.
Soalnya ini urusan keluarga gue, Mon.
Nanti kalau udah selesai masalahnya gue cerita deh sama lo ya.
Oh, ya udah, gue ngerti kok.
Sebenarnya sih nanti sore ada kejuaraan, Boy.
Ya barangkali lu mau lihat dulu tempatnya.
Wah, boleh, Mon.
Ya udah, makasih ya infonya ya, Mon ya.
Sebelumnya maaf ya, Bu.
Tapi hubungan ibu sama Abah kelanjutannya gimana, Bu?
Saya sudah memutuskan hubungan saya dengan Akang Abah.
Ya demi kebahagiaan Raya dan Mondi lah, Nat.
Saya salut banget sama ibu.
Karena saya tahu ibu itu sangat cinta banget sama Abah Rama.
Tapi ibu rela melakukan ini semua tanpa permintaan dari Raya ataupun Mondi.
Nah, saya ini kan udah gak muda lagi.
Buat orang seumur saya ini, apalagi sih yang dicari?
Kalau bukan memperbanyak tabungan amal di akhirat nanti.
Sama membahagiakan anak, udah.
Apalagi yang bisa kita lakukan selain itu?
Iya sih, Bu.
Kalau urusan jodoh itu udah mutlak semuanya.
Allah yang pasti ngatur ya, Bu.
Ya, semua orang bilang kalau jodoh itu di tangan Allah.
Tapi saya percaya karena Allah pernah berfirman.
Bahwa manusia itu diciptakan berpasang-pasangan.
Jadi laki-laki berpasang-pasangan dengan perempuan.
Perkara siapa jodoh kita.
Ya itu kembali lagi kepada diri kita.
Bagaimana ikhtiar kita.
Memohon doa sama Allah.
Minta jodoh seperti apa kepada Allah?
Tapi Bu, bukannya kalau urusan jodoh.
Dibilangnya jodoh itu gak bakalan ke mana.
Jadi harus nunggu gitu?
Nat, terus untuk apa dong?
Rasulullah menyarankan kita untuk mengenali calon pasangan kita.
Kalau kita mau cari pasangan, kita harus lihat dulu pertama dari kecantikan.
Kemudian dari keturunannya, kemudian dari kekayaannya, kemudian juga agamanya.
Dan yang paling penting adalah agamanya.
Jadi yang namanya ikhtiar, doa itu juga penting.
Supaya kita mendapatkan jodoh yang terbaik.
Atau jangan-jangan saya curiga nih.
Kamu sampai sekarang masih jomblo aja terus.
Soalnya saya mikirnya jodoh itu bakal datang sendiri.
Ya nggak gitu lah, Nat.
Memperbanyak doa supaya jodohnya datang ke kita.
Gak cuma nunggu.
Makanya saya selalu doa.
Kalau Allah masih kasih kesempatan saya sekali.
saya pengen berdoa
saya pengen berdoa
saya pengen berdoa
Pengen sekali dapat jodoh seperti Akang Abah.
Tapi saya salut banget sama ibu.
Sebenarnya ibu bisa aja memaksakan kehendak ibu untuk tetap sama Abah.
Tapi ya mudah-mudahan ya, Bu.
Ibu dapet jodoh yang lebih baik daripada Abah.
Gimana? Udah beres belum?
Saya nggak berhasil bawa Raya ke sini.
Bawa satu perempuan aja lo gak becus.
Lex, lo satu-satunya orang yang gue andelin.
Tadinya saya hampir membawa Raya ke sini.
Dia itu juara MMA, Bang.
Tiga kali berturut-turut.
Dan dia pernah berantem sama Boy.
Dan di pertarungan itu, Boy menang karena cuma keberuntungan aja.
Ray Moraga itu lebih hebat dari dia.
Gue tau nggak orang itu?
Sebetulnya kita pernah ngajak dia gabung dengan Black Cobra, Bang.
Tapi semenjak dia kalah sama Boy.
Kita singkirin dia.
Dan waktu itu abang pernah terlibat perkelahian sama dia.
tapi abang gak pernah
abang gak pernah
abang gak pernah
Pertama kali Bang Kobar keluar dari penjara dan nolongin saya.
Nah, itu orangnya, Bang.
Kalau dia pernah gue kalahin.
Tandanya dia bukan orang hebat buat gue.
Dia emang pernah kalah, Bang.
Saat itu dia lagi tidak fit.
Karena habis bertarung sama Boy.
Makanya dia sekarang lagi nyari-nyari abang.
Dan nantangin abang bertarung.
Gue akan habisin dia.
Saya akan tunjukin orangnya.
Kenal lo sekarang, Rey.
Lu bakal habis di tangan Bang Kobar.
Assalamualaikum warahmatullahi, teteh manis.
Waalaikumsalam, Akang Abah.
Alhamdulillah saya baik.
Alhamdulillah sudah hebat sekarang mah teh.
Semenjak dipencetan sama teteh langsung sehat.
Akang Abah mah bisa aja.
Itu kan sudah seharusnya.
Walaupun sekarang ini kita kan bukan calon suami istri lagi.
Tapi calon.
Ya kan?

dengan sangat bangga asar
Sri, aduh.